Keyboard merupakan salah satu komponen penting yang biasa ada di komputer maupun laptop.
Namun keyboard juga memiliki banyak jenis.
Salah satunya ialah mechanical keyboard yang memiliki penggemar dan komunitasnya sendiri.
Sekilas tidak ada yang berbeda dengan keyboard ini.
Namun jika dilihat dengan lebih detail, keyboard ini memiliki perbedaan dengan keyboard biasa.
Keyboard ini dinamakan mechanical keyboard.
Mechanical keyboard sendiri merupakan cikal bakal keyboard saat ini.
Sebenarnya sejak komputer pertama kali ada itu, keyboard pertama yang ada itu mekanik semua.
Cuman karena tekanan pasar dan segala macam hal, kemudian keyboard jadi di mass production dan itu mengorbankan kualitas jadinya.
Dan semua keyboard yang mainstream sekarang itu udah nggak mechanical lagi.
Meskipun memiliki fungsi yang sama dengan keyboard biasa, mechanical keyboard memiliki beberapa perbedaan.
Perbedaan yang paling utama ialah dari suku cadangnya.
Mechanical keyboard menggunakan switch berupa pegas dan kawat pada dasar tuts.
Berbeda dengan keyboard biasa yang masih menggunakan karet.
Penggunaan switch membuat mechanical keyboard tidak harus ditekan sampai dasar, sehingga mengetik menjadi lebih nyaman.
Biasanya, mechanical keyboard digunakan oleh programmer yang sering menggunakan keyboard maupun untuk bermain game.
Saat ini penggunaan mechanical keyboard tidak hanya sebatas fungsi, namun juga dijadikan sebagai barang koleksi.
Di komunitas Indonesia Mechanical Keyboard, biasanya para pengguna dan kolektor mechanical keyboard bertemu dan saling bertukar informasi tentang mechanical keyboard.
Kalau dari Jakarta sendiri itu mulai ada tuh di 2015 akhir kita punya apa ya namanya ya, ke-trigger gitu loh.
Untuk ayolah kita meet up lah, kita ada kegiatan meet up tuh.
Itu awal mulanya tuh cuma 13 orang.
Kita sama-sama pencinta mechanical keyboard.
Terus saling sharing aja, kita punya ini, kita punya ini, mau ngerasain yang ini, mau ngerasain yang itu.
Oke, kita ketemu, itu ada di Jakarta Selatan tuh kita ketemuan.
Nah, mulai dari situ baru deh ada di Februari, nanti kita ketemuan kecil-kecilan.
Ada barang baru, ada barang baru gini, baru kita makin lama makin berkembang, makin berkembang. Tuh.
Salah satu daya tarik utama dari mechanical keyboard ialah kebebasan pengguna untuk merakit keyboard sesuai selera.
Berbekal suku cadang seperti switch, papan PCB,
Caps warna-warni, serta case beragam bentuk, pengguna bisa membuat keyboard sesuai keinginan. Yes. Oke.
Selain itu, suku cadang mechanical keyboard juga dapat dengan mudah ditemui di pasaran.
Ya, untuk mengetahui perbedaan keyboard konvensional dengan mechanical keyboard ini, saya akan mencoba untuk menggunakan ini dengan typing test.
Pertama kita coba dulu yang konvensional.
Dengan menggunakan keyboard konvensional ini saya mendapatkan skor 40.
Sekarang kita coba yang mechanical keyboard.
Dengan menggunakan mechanical keyboard ini saya mendapatkan nilai 60.
Memang dari sisi kenyamanan, lebih nyaman, lebih cepat.
Saya juga tidak perlu menekan dengan terlalu kencang.
Bagaimana dengan Anda, apakah tertarik menggunakan mechanical keyboard ini?
Franky Wijaya, Bandung.